Gugurnya dua prajurit TNI dalam baku tembak dengan kelompok kriminal bersenjata KKB di Intan Jaya, Papua.
Membuat Menko Polhukam Mahfud MD merasa pemerintah perlu melakukan pendekatan keamanan.
Untuk mengatasi kelompok kriminal bersenjata yang terus melakukan tindak kekerasan.
Namun Mahfud enggan menjelaskan secara detail bentuk operasi keamanan untuk menghadapi kelompok separatis di Papua.
Papua itu menunjukkan bukti bahwa gerakan separatis itu memang harus dihadapi.
Dengan pendekatan keamanan untuk gerakan separatis ya.
Orang yang kemudian seperti kasus Lugat itu kan dimulai dari separatis, menganiaya aparat, lalu terjadi peristiwa.
Kemarin juga sudah terjadi lagi.
Oleh sebab itu, bagi pemerintah, Papua itu pendekatan pembangunannya adalah komprehensif.
Sosial, ekonomi, budaya, dan keamanan.
Karena nyatanya juga masih ada peristiwa-peristiwa pembunuhan terhadap aparat secara keji.